Aktivitas wisata Gunung Bromo di Desa Ngadisari, Kecamatan Sukapura, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Pada Senin siang tetap berlangsung normal.
Wisatawan dan warga suku Tengger tidak terpengaruh adanya erupsi Gunung Semeru pada hari Minggu kemarin.
Namun, di hari Senin ini, wisatawan baik dari dalam maupun luar negeri masih sepi.
Berbeda dengan hari libur.
Meski Kawah Semeru menyemburkan awan panas guguran dan melontarkan material vulkanis,
Namun, tidak sampai ke wilayah sekitar Gunung Bromo.
Gede Suryawan, salah satu pengunjung Bromo asal Bali, mengaku tidak takut berwisata ke Gunung Bromo ini meski Gunung Semeru sedang erupsi.
Enggak, Pak. Aman. Aman.
Nggak terpengaruh ya?
Tahu enggak kalau Semeru kemarin erupsi?
Tahu dari media sosial.
Sementara itu, warga yang bermukim di lereng Bromo tetap melakukan aktivitas seperti biasa.
Seperti bercocok tanam dan jual beli sayur mayur.
Tidak ada masalah.
Untuk abunya gimana?
Abunya tidak ke sini. Oh, tidak sampai.
Untuk aktivitas warga ini apa, Ibu?
Meski begitu, warga dan wisatawan diminta tetap waspada.
Dan selalu mematuhi imbauan.
Dari petugas Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Selaku pengelola wisata Gunung Bromo.
Dan petugas pos pantau PVMBG.
Untuk Gunung Bromo.